Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Koordinator Pensosbud KBRI Kuala Lumpur, Bapak Agung Cahya Sumirat di Kuala Lumpur, Malaysia.
Selamat pagi atau selamat siang Pak Agung, bisa mendengar suara kami?
Selamat siang Mbak Fani, semoga suara saya juga jelas. Ya, baik.
Pak Agung, ini hari pertama pemberlakuan pembatasan pergerakan di sana, ini seperti apa peraturan dari KBRI yang dikeluarkan untuk warga negara Indonesia yang saat ini berada di Kuala Lumpur, Malaysia, Pak?
Yang pertama Mbak, saya ingin gambarkan suasana kota Kuala Lumpur hari ini memang cukup lengang, tidak seramai biasanya.
Banyak pergerakan warga yang ada di luar rumah atau di luar bangunan.
Kelihatannya warga mematuhi arahan pemerintah Malaysia terkait perintah kawalan pergerakan yang dimulai hari ini hingga nanti tanggal 31 Maret.
KBRI bekerjasama dengan konsulat, seluruh konsulat Republik Indonesia.
Yang ada di Malaysia itu terus memantau situasi ini dan kami pun juga terus menjalin kontak berhubungan terus dengan warga maupun organisasi massa warga Indonesia yang ada di Kuala Lumpur untuk memastikan bahwa WNI kita juga dalam keadaan baik.
Lalu Pak Agung, apakah terkait kebijakan ini KBRI hari ini tetap membuka
Layanan konsuler ataupun layanan yang lainnya, Pak?
Mulai hari ini KBRI tidak memberikan layanan konsuler dan keimigrasian secara sementara, Mbak.
Hingga tanggal 31 Maret 2021.
Insya Allah jika situasi membaik, kami akan memberikan layanan mulai tanggal 1 April 2021.
Lalu Pak Agung, sejauh ini apakah ada laporan begitu dari warga negara Indonesia di sana terkait kondisi mereka dan juga berapa saat ini, Pak, jumlah warga negara Indonesia yang saat ini masih berada di sana?
Soal keluhan, Mbak, ini begini.
Kalau keluhan dalam arti ada warga yang kekurangan bahan pangan atau makanan pokok keseharian, kami belum mendengar.
Untuk hari ini.
Kemudian KBRI juga ini sedang menangani.
Ada sekitar 10 warga, kemarin ada mahasiswa-mahasiswa, 10 warga mahasiswa-mahasiswa Indonesia yang menjalani kursus singkat di beberapa universitas di Malaysia.
Itu sudah pulang.
Dan rencananya besok KBRI akan membantu pemulangan 7 mahasiswa.
Short course gitu, Mbak. Ini.
Kita prioritaskan karena masa short cost mereka akan selesai akhir bulan ini.
Dan KBRI sangat menyarankan supaya mereka segera kembali ke tanah air.
Dan untuk jumlah warga Indonesia, Mbak, jumlah warga Indonesia di seluruh Malaysia ini memang banyak sekali.
Dan dalam data resmi KBRI memang jumlahnya sekitar 700 ribuan.
Tapi faktanya.
Pasti lebih banyak dari itu.
Kami tidak mengklaim bisa mengcover atau memonitor seluruh inci wilayah di Malaysia ini.
Namun dengan kekuatan sosial media, dengan kekuatan website, dengan kekuatan koalisi sosial dengan para ormas Indonesia.
Kita terus menyampaikan pesan supaya warga waspada, menjaga diri, dan menjauhi keramaian.
Tidak mengadakan acara yang sifatnya massal.
Dan diusahakan kecuali ada urusan penting sementara ini tetap di rumah.
Memenuhi anjuran pemerintah Malaysia maupun KBRI Kuala Lumpur.
Demikian, Mbak Fani.
Baik, terima kasih Bapak Agung Cahaya Sumirat, Koordinator Pensosbud KBRI Kuala Lumpur, Malaysia.
Saat ini sudah bergabung bersama kita di CNN Indonesia News Report.